Musim kemarau yang panjang terjadi membuat sejumlah daerah di Lumajang, Jawa Timur terus mengalami kekeringan.
Bahkan meski sudah diberi bantuan air bersih, Jumat siang tampak warga masih berebut karena air bantuan belum mencukupi kebutuhan dari warga.
Data BPBD Kabupaten Lumajang saat ini mencatat 17 desa di 6 kecamatan yang berada di Kabupaten Lumajang mengalami krisis air bersih.
Sesaat setelah mobil tangki air milik Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang tiba Jumat siang 19 Oktober.
Puluhan warga di Dusun Karangsejati, Desa Dadapan, Kecamatan Guci Alit ini langsung berebut air bersih yang dituangkan ke dalam sebuah terpal penampungan air.
Warga desa ini mengalami krisis air bersih sejak 2 pekan terakhir. Padahal terakhir kali mereka kekurangan air bersih pada 2015.
Meski sudah dipasok dua kali oleh BPBD dan pemerintah desa setempat, warga mengaku masih kekurangan air bersih.
Sebab pasokan air belum mencukupi kebutuhan warga.
Lah yang habis itu airnya. Sebagian yang ada dekat dari curah ya. Ke depan bagian barat itu dekat dari curah ada sebagian titik air itu mungkin ambil di curah. Dan sebagian saya dropping yang sangat jauh sekali ya. 9. 9.
Jerigen untuk apa aja, Bu?
Masak, minum, buat sholat.
Insya Allah cukup.
Untuk di Lumajang ada 6 kecamatan, 17 desa, 38 dusun.
Jadi itu daerah kekeringan ada di Lumajang.
Dan itu kita.
Dropping 2 hari sekali dengan 3 truk tangki yang satu tangki kapasitas 50 liter.
Data BPBD Kabupaten Lumajang mencatat ada 17 desa di 6 kecamatan yang terkena dampak kekeringan.
Yakni Kecamatan Ranuyoso, Klakah, Randu Agung, Guci Alit, Padang, dan Kecamatan Kedung Jajang.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini bersama rekan saya Budi Adiputro.